Emang sebenarnya sih saya sebagai ibu tuh sekedar bantu, bantu bapaknya. Tapi.
Kok sebaliknya, kalau saya malah sebagai tulang punggungnya gitu.
Di tempatnya tinggal di Jalan Setiakawan, Kelurahan Duripulo, Jakarta Barat ini, Liana.
Menyiapkan dagangan setiap pagi. Tempat ini bukan rumah Liana sendiri, melainkan
Milik bosnya yang juga merupakan pemilik barang-barang dagangan ini.
Wanita 52 tahun ini berjualan sapu berkeliling kota sejak 1992. Rute Liana berjualan tak main-main.
Ia berkeliling Jakarta Barat mulai dari Kecamatan Gambir, Selipi, hingga Palmerah.
Berjalan kaki berkilo-kilometer bukan masalah bagi Liana, karena lebih hemat biaya ketimbang.
Naik angkutan umum. Uang yang diperolehnya digunakan untuk menghidupi keluarganya.
Di Cirebon, Jawa Barat. Setiap hari mulai pukul 9 pagi hingga 5 sore.
Liana menggendong beban sekitar 50 kg. Sesekali ia beristirahat untuk memulihkan.
Tenaga. Meski hasilnya tak seberapa, Liana memilih pekerjaan ini karena tak perlu mengeluarkan modal.
Baginya, hidup terpisah dari keluarga tak mengapa, asalkan dapat membantu sang suami mencari nafkah.
Untuk menyekolahkan 10 anak mereka. Oh ya, kalau dagang lagi sepi, anak minta jajan, sedih.
Sampai nggak ketahan mah kalau ngandelin bapaknya, tahu sendiri zaman sekarang. Emang sebenarnya sih.
Saya sebagai ibu tuh sekedar bantu, bantu bapaknya. Tapi kok sebaliknya kalau saya malah sebagai tulang.
Punggungnya gitu. Saya sebenarnya sih udah capek kalau apa ya, lamun mesti kudu ngomong mah wis.
Usia wis lanjut, wis pegel, wis puluhan tahun. Lamun.
Ana sejene pengen ganti apa supaya dagang ning kampung, bisa ngurusin anak, bisa nyari duit. Sebenarnya sih.
Udah apa ya, wis bosen, wis iki jualan keliling-keliling wis pegel wong ayo. Cuman ya mesti siji ya tenang duit.
Rindu kepada keluarga tentu tak terelakkan, apalagi putra bungsu Liana yang baru berusia
Kerap memintanya pulang. Tak banyak yang bisa dilakukan Liana. Bekerja demi mendapatkan rezeki adalah caranya.
Mewujudkan cinta kasihnya sebagai seorang ibu untuk anak-anaknya. Ya lebih sedih banget, cuman harus gimana.
Lagi kalau misalnya ditungguin berarti kan nggak sayang sama anak, walaupun pisah kalau saya banting.
Tulang demi anak kan namanya apa ya, kasih sayang.
Orang ibu kan ini.
Mah ya nggak tega kalau ditinggal. Mi pulang aja Mi, balik, balik yang konang, durung oli duitnya.
Balik ke, soalnya kan duitnya dikirim-kirimi bae. Liana pernah mendapat paling banyak
Rupiah dalam sehari. Berapapun yang ia peroleh, hanya sedikit yang masuk kantongnya. Sebab Liana
Harus menyetor modal kepada pemilik barang. Liana sendiri hanya menerima 30-40%.
Keuntungan yang diambil Liana dalam satu barang hanya 500 hingga 3.000 rupiah.
Meski tak seberapa, Liana merasa beruntung.
Masih ada yang mau membeli dagangannya, sekalipun hanya karena iba.
Memang selalu beli ya.
Beli sama di sini, tanya di inilah.
Alasannya kenapa sih Bu beli sama Ibu Liana?
Nggak tega gitu.
Tapi barang-barangnya selalu butuh ya. Iya.
Liana pulang ke kampungnya 4 hingga 5 bulan sekali.
Untuk itu, ia harus membatasi pengeluaran pribadinya.
Agar dapat menabung untuk sesering mungkin pulang kampung bertemu keluarga.
Ya pengen ketemu anak, pengen meluk anak, pengen gimana rasanya ngurus anak gitu.
Pengen lihat anak-anak mau berangkat sekolah, mau ngaji.
Kan nggak pernah itu, nggak pernah lihat gitu.
Yang ada pikiran kan cuma hanya.
Nyari duit, nyari duit biar anaknya bisa jajan, bisa ya sama kayak yang lain lah, pengen apa bisa gitu aja.
Liana selalu mensyukuri apa yang ia peroleh.
Ia berharap apa yang dikerjakannya ini dapat membuahkan kesuksesan bagi anak-anaknya.
Yang selalu ia dambakan suatu saat dapat kembali berkumpul dengan keluarganya tercinta.
Putifan Fudi, Imam Muhairib, Jakarta.